Yang jelas pemirsa, kalau misalnya Anda masuk atau liburan ya ke tempat yang ramai begitu dengan keluarga, tentu kan ini pastinya seru lah, asik gitu ya.
Tetapi juga coba sebentar ini informasi bisa lebih, nah gitu ya.
Terlebih kalau misalnya ini lebih ramai tempat wisatanya.
Nah, ada hal yang harus Anda perlu perhatikan, yaitu anak Anda.
Betul, kalau ramai kan ya anak Anda bisa terpisah dari pandangan atau pemantauan Anda ya.
Kita berikan tips untuk Anda agar anak-anak Anda itu lebih aman dan nyaman pada saat berlibur.
Mengajak anak berlibur ke lokasi wisata tentu tak terhindar dari keramaian pengunjung lain.
Tak jarang padatnya pengunjung menyebabkan orang tua kewalahan dalam mengawasi anaknya.
Contohnya di Kebun Binatang Ragunan, Jakarta.
Pada puncak libur Natal, tercatat sedikitnya 91 ribu pengunjung.
Dan 13 anak dilaporkan terpisah dari keluarganya.
Bervariasi, mulai ada yang di sekitar kandang atau ada yang di tempat bermain ya.
Jadi memang rata-rata ini adalah karena murni terbawa arus pengunjung lain ya.
Tidak sedikit pengunjung yang datang dengan rombongan membuat orang tua perlu lebih memperhatikan anaknya.
Alhamdulillah kalau di sini ini safety ya.
Terus anak-anak saya juga udah yang ini udah bisa jaga adiknya.
Di sini aman.
Untuk kita jalan, ada petunjuk-petunjuk.
Ada di sini tempat-tempat untuk satwa apa, satwa apa.
Kita berdelapan ya.
Ada yang dewasanya juga.
Ada budenya dia juga ada.
Ya pada itu aja, pada pegangan.
Soalnya takut kepencar.
Orang, 5 orangnya dewasa, 4 orangnya anak-anak.
Oh, kita selalu berpegangan aja sih.
Gandengan aja gitu.
Tidak cukup dengan berpegangan tangan.
Ada hal-hal lain yang perlu dilakukan untuk mencegah dan meminimalisir terpisahnya anak dari rombongan.
Yaitu membekali anak dengan informasi dasar tentang nama atau nomor ponsel orang tua serta alamat rumah.
Istilahnya mempunyai modal.
Andaikan dia terpisah dari orang tua, mungkin orang tua sudah bilang, oh cari yang pakai seragam satpam.
Untuk minta dianterin ke kantor dan sebagainya nanti supaya bisa diumumkan.
Jadi seperti itu.
Ada langkah-langkah sebelum terpisah atau sebelum mereka pergi.
Dengan berwisata ke lokasi yang syarat keramaian, tentunya orang tua harus lebih meningkatkan kewaspadaan agar liburan berjalan dengan lancar.
Debbie Astari, Jakarta.